Kita ke Pulau Dewata. Presiden Joko Widodo bersama Ibu Negara Iriana Jokowi.
Kami siang berkunjung ke Pasar Rakyat Baturiti, Tabanan, Bali.
Kunjungan Presiden selain melihat aktivitas perdagangan warga.
Juga sekaligus mengecek harga-harga sejumlah bahan pokok.
Yang dinilai masih relatif stabil.
Para pedagang di Pasar Rakyat Baturiti Tabanan, Bali.
Antusias menyambut kedatangan Presiden Joko Widodo.
Bersama Ibu Iriana kami siang ini.
Kunjungan Presiden Joko Widodo ini untuk melihat secara langsung.
Aktivitas perekonomian warga.
Sekaligus mengecek langsung harga sejumlah bahan pokok.
Seperti minyak goreng dan beras.
Presiden menyatakan harga seperti minyak goreng masih tergolong stabil.
Sementara harga beras mengalami kenaikan.
Namun hal ini terjadi hampir di seluruh provinsi.
Presiden Joko Widodo berjanji akan melakukan operasi pasar.
Untuk menurunkan harga agar tidak terus melambung tinggi.
Saat kunjungan kali ini Presiden Joko Widodo menyerahkan bantuan sembako.
Sekaligus uang tunai.
Senilai 1,2 juta rupiah kepada sejumlah warga dan pedagang.
Presiden Joko Widodo juga diagendakan meresmikan sejumlah proyek infrastruktur.
Antara lain Jalan Pintas Singaraja, Mengwitani, Bendungan Tamblang Singaraja,
Serta penataan kawasan Mangrove Ngurah Rai Bali.
Ke pasar Baturiti Tabanan, saya ingin ngecek harga-harga.
Tadi saya cek harga minyak masih baik, 15.000.
Ya, ada kenaikan dikit, saya kira biasa naik turun ya 15.
Kemudian harga-harga yang lain saya lihat stabil, baik.
Beras memang naik, di semua provinsi memang naik.
Ini yang sedang kita lakukan operasi pasar oleh Bulog di seluruh provinsi.
Baru terus dilakukan meskipun sudah mulai awal Januari dilakukan.
Tapi belum, baru turunnya sedikit.
Ini kita minggu-minggu ini terus kita lakukan operasi pasar besar-besaran.